Pak Sofian tadi ke sini.
Terus abang gak mau?
Pak Sofyan yang nggak mau.
Gak mau kenapa?
Gak mau nungguin abang mandiin burung dulu.
Abang mau mandiin burung.
Emang burungnya kuat dimainin jam 4 subuh?
Emang sekarang jam 4 subuh?
Bapak tahu indak?
Bang Ojak sekarang punya burung baru.
Masa sih, Bu?
Katanya burungnya Bang Ojak itu kecil.
Masa sih, Bu?
Dan katanya lagi, Pak.
Potati indah suka sama burungnya Bang Ojak.
Kenapa Bapak mukanya senyum-senyum begitu?
Bapak jadi ingat.
Dulu ibu juga marah-marah.
Gara-gara bapak ngurusin burung juga.
Padahal waktu itu burung tekukur.
Burung yang ukurannya besar.
Ini udah jam berapa?
Kesiangan apa sih?
Baru juga jam.
6. Emang abang mau ngojek?
Ini udah siang.
Jangan main HP terus.
Bunga bukan main HP.
Kalau begitu jangan SMS-an.
Terus HP-nya, Bu?
Pak, jadi ngojek gak?
Bunga duluan ya.
Bapak juga udah telat.
sampai jumpa lagi
Bye.
bukan abang mau mandiin nih burung
abang mau mandiin nih burung
Mas Sofian.
Maaf Pak Sofyan.
Kenapa Rocky? Kenapa bukan Rambo?
Rocky lebih keren daripada Rambo.
Terus kenapa empat? Kenapa nggak satu, dua, atau tiga?
Pak Sofian tadi ke sini.
Terus abang gak mau?
Pak Sofyan yang nggak mau.
Gak mau kenapa?
Gak mau nungguin abang mandiin burung dulu.
Biasalah, buatkan buat aku.
Macam tak tahu saja kau kebiasaan aku sarapan di sini.
Kalau begini, abang bingung mandiin burungnya.
Kita nggak punya semprot.
Tan.
Terus abang mandiin burungnya gimana?
Ya pakai mulut abang aja.
Saya beli nasi uduk dua.
Tumben lu, Tis.
Beli nasi uduk sampai dua.
Kenapa tidak ada yang tanya?
Kenapa saya beli dua?
Saya beli dua.
Satunya untuk Neng Rika.
Barangkali ada yang mau tanya.
Ah, kan gue lagi bungkusin pesenan lu.
Tadi gua ke rumah mertua lu.
Tiga kali assalamualaikum.
Kagak ada yang jawab.
Panggilin bini lu dah, gua ada perlu.
Gua yang ada perlu.
Ada apa, Be?
Ini untuk kamu.
Inyong udah sarapan.
Nasi uduknya buat Kakak Tisna aja.
Beh, ngopinya mau di luar apa di dalam?
Di luar aja.
Sekalian ngeliatin laki lu tuh.
Lagi jadi dukun.
Dukun? Dukun apaan, Be?
Tuh lu lihat aja dari tadi nyemburin burung mulu.
Tuh burung lo semburin mulu.
Emang begini be, cara mandiinnya.
Kalau kata gua.
Mendingan lu guyur aja pakai gayung.
Emang kenapa kalau disembur?
Ntar burungnya ketularan penyakit lo.
Lah iya, kan airnya mengandung air ludah lu.

Kan burung juga kagak punya gigi.
Neng Rika hari ini gak kerja?
Inyong kerja kok, Kakak.
Nasi uduknya bawa aja ke tempat kerja.
Inyong kerja sore.
Nasi uduknya keburu gak enak.
Nasi uduknya enak.
Yang lagi jaga di konter aja ya, Kakak.